Nah, kalau kita lihat quote unquote nih Mas Hatta, kita lihat apa namanya ganas-ganasnya kritik-kritik dari kubu lawan politik itu.
Menempatkan Pak Muldoko di garda terdepan itu jadi pilihan yang logis ya kemudian untuk bisa membangun komunikasi dan juga menjawab.
Atau paling tidak merangkul kelompok kelompok yang berlawanan gitu untuk bisa menjelaskan apa yang telah dilakukan Presiden Jokowi.
Ya, mestinya banyak infrastruktur kekuasaan yang dimiliki oleh Presiden Jokowi yang bisa dioptimalkan.
Meskipun belakangan yang lebih terlihat mungkin Pak Muldoko sebagai kepala KSP ya.
Nah, jadi menurut saya memang butuh orang yang mengirimkan pesan yang kuat kepada publik tentang apa yang sudah dilakukan oleh Presiden Jokowi.
Pemerintahan pada secara umum itu satu hal.
Yang kedua, ini memasuki tahun politik, pasti, ini udah pasti, sudah apa namanya, hukum alamnya begini kira-kira.
Akan serangan politiknya pasti makin keras.
Apalagi beliau sebagai petahana, nanti Pak Jokowi sebagai capres petahana.
Serangan politik pasti banyak. Jadi harus antisipatif dan sebagainya agar tidak mengganggu kinerja pemerintahan juga.
Karena masih sisa 1,5 tahun di periode 2014-2019 ini.
Nah, peran peran dari kantornya Pak Muldoko ini tentu selain menyampaikan komunikasi.
Sebenarnya saya ingin mengatakan tidak hanya beliau menjalankan fungsi itu mestinya gitu, banyak.
iya mestinya yang kedua juga ada semacam ukp empat kalau nggak salah di era psb

Sekarang juga memberikan sebagai instrumen ya Pak Jokowi, presiden sebagai user.
Data-data tentang untuk mempercepat ya kinerja pemerintah.
Seterusnya tadi juga beliau katakan tentang bagaimana mensinergikan antar menteri dan seterusnya.
Nah, ini juga menurut saya memang Pak Muldoko dan kantor staf presidennya tetap harus proporsional.
Satu sisi memang ada tugas tugas teknokratik sifatnya dan ada tugas tugas politik.
Nah.
Kalau yang berikut ini apakah akan dijawab dengan tugas teknokratik atau tugas politik?
Kita lihat apa kritik dari salah seorang tokoh yang berikut ini.
Pak Jokowi, please Anda berhenti melakukan politics of deception, politik penyesatan.
Gantilah dengan politics of dedication, politik pengabdian. Ya.
Jadi pengibulan itu mungkin kampungan ya, tapi lebih lagi penyesatan itu.
Karena membagi sekian ribu atau sekian juta sertifikat itu untuk petani rakyat yang memang itu miliknya.
Ya, tetapi maaf ini saya sebut nama Prayogo Pangestu, ya, yang punya perusahaan kayu itu menguasai hutan di Kalimantan 5,5 juta hektar sebesar Switzerland.
Ya. Kemudian ini di Sumatera itu idem dito lah ya.
Ini nggak diapa-apakan.
Ya, sementara pura-pura merakyat, tapi ini the conglomerate, the corporate itu ya yang berbahaya.
Bahwa saya setuju infrastruktur betul, ya, cuma over ambitious ya. Kita.
Itu sudah betul ya. Cuma mengapa selalu berlebihan ya. Bahkan katanya ada korupsi di situ.
Mul, ini Pak Amin ini kemudian turun gunung lagi tampil ke depan publik.
Sangat pedas, bahkan viral di mana-mana.
Sebelum kita tidak bicara mengenai partai setan atau partai Allah, tapi kita bicara mengenai infrastruktur dan juga pengibulan sertifikat.
Jadi begini kan, kita pemerintah punya program reforma agraria.
Reforma agraria itu ada tiga.
Jadi aset-aset yang SHGU SHGU yang terlantar diambil lagi oleh negara.
Dibagikan lagi kepada.
Yang kedua legalisasi.
Legalisasi itu Mas nggak punya sertifikat, kita sertifikatkan.
Nah, targetnya pemerintah 2017 itu 5 juta.
7 juta dan 2019 itu 9 juta.
Dan sampai dengan saat ini sudah terlampaui target itu ya.
Februari kemarin udah 6 juta setengah.
Bagaimana dengan anggapan itu pura-pura merakyat saja, bagi-bagi rakyat?
Bagi-bagi sertifikat memang punya rakyat gitu.
Ya tidak mungkin lah.
Sertifikat kok pura-pura gitu kan nggak mungkin.
Ini kita harus menghargai BPN yang tadinya bekerjanya ya rata-rata itu 500 ribu per tahun.
Sekarang harus digenjot segitu menjadi 5 juta, kayak apa itu kerjanya?
Dia relatif nggak ada istirahatnya ya.
Nah, yang ketiga dari land reform itu adalah perhutanan sosial.
Perhutanan sosial apa sih yang dimaksud?
Dan perhutanan sosial itu lahan-lahan yang dimiliki oleh perhutanan ya, perhutani itu diberikan kepada masyarakat untuk mengolah.
Mengelola selama 35 tahun.
Jadi ini bukan tanahnya dia, tapi diberikan tanah, diinjeksi tanah gitu, seperti itu.
Karena kalau kata Pak Amin itu tanah dia dapat sertifikat ya berarti wajar saja.
Itu yang kedua, legalisasi.
Itu masuk sebenarnya.
Iya, seperti dulu ada Prona ya, proyek nasional untuk membuat sertifikat, sama dengan itu.
Hanya ini jumlahnya sangat banyak.
Kalau dikatakan Pak Amin tadi bahwa pemerintah kayaknya kurang bisa stand up atau bisa berbicara dengan pengusaha-pengusaha besar, pemilik lahan besar.
Memang itu hal yang wajar atau bagaimana?
Itu salah satu proyek land reform adalah salah satu proyek untuk mengurangi orang-orang yang punya SHGU tapi tidak dipekerjakan.
Itu udah sebuah langkah ya.
dan yang kedua kita juga harus fair lah itu zaman siapa itu mereka mereka itu mendapatkan shgu
Zaman siapa itu mereka-mereka itu mendapatkan SHG?
Segitu luas kan, bukan sekarang.
Zaman siapa, Pak?
Ya nggak ngerti ya, dulu-dulu lah ya. Mulai tahun berapa ya kan lama lah itu akumulatif gitu.
Nah, sekarang ini zamannya Pak Jokowi sudah 3 tahun ya.
Hanya mengeluarkan SHGU itu 162 ribu.
Wah, sebelumnya itu jutaan gitu.
Jadi tidak takut bahwa Pak Amin Rais katanya sedang menyiapkan sebuah paper panjang untuk membuka katanya.
Quote unquote dosa-dosanya Pak Jokowi lah tentang sertifikat tanah ini.
Oh, saya pikir semua bisa dipertanggungjawabkan.
bisa ditanggung jawab pak
Jadi bukan menjadi masalah lagi kalau tadi TKA apa 2019 ganti presiden, kritik-kritik ini juga.
Bukan, saya pikir bukan Pak Jokowi yang melakukan deception.
Justru berita-berita yang seperti itulah yang deception itu menyesatkan itu.
Anda melihat komentar komentar atau kritik kritik seperti Pak Amin atau hal hal yang lain terkait dengan yang Anda bisa jawab tadi.
Itu menurut Anda kritik-kritik yang deception tadi?
Iya, saya pikir iya, menyesatkan, itu nggak benar.
Iya, nggak benar.
Silahkan bisa ditelusuri ya bahwa semua sertifikat yang diberikan kepada masyarakat itu pasti benar gitu. Apakah
Pak Muldoko, apakah istana atau mungkin komunikasi politik presiden atau mungkin Pak Muldoko juga itu berusaha untuk merangkul kubu oposisi, Pak?
Atau lawan politik untuk bisa, ayo dong, pernah nggak sih Pak duduk bareng gitu komunikasi, oh saya itu begini loh Pak Amin, ini loh tanahnya seperti ini.
Atau mungkin mengajak, ayo dong kita gabung, kita duduk bersama.
Merangkul oposisi untuk bisa duduk bersama menjelaskan itu pernah nggak Pak dilakukan?
Ya pernah lah, itu kan komunikasi politik selalu berjalan ya.
Seperti Pak Wiranto kemarin melakukan komunikasi politik dengan berbagai pihak gitu ya.
Saya juga sudah menyiapkan diri kalau perlu Pak, saya minta klarifikasi, Pak Amin minta klarifikasi ke saya bawa kepala BPN, ayo.

Jangan sampai masyarakat menjadi bingung.
Bahwa nanti kalau masyarakat yang sudah happy menerima sertifikat terus dikatakan bahwa sertifikatnya bodong kan marah dong.
Tapi apakah upaya merangkul itu juga seperti ini Pak, ketika Ketua Umum P3 Romahur Muzi mengungkapkan sebuah fakta, ada kabar nih katanya Pak Jokowi mengajak lawan politiknya untuk menjadi calon wakil presiden.
Kita lihat yuk belak-belakannya di dalam mata Najwa.
Itu pernyataan betul.
Sebenarnya bulan November 2017 yang lalu, pada waktu itu sudah ada pertemuan antara Pak Prabowo dan Pak Jokowi, dan di dalam pertemuan itu dua kali sudah disampaikan tawaran dari Pak Jokowi untuk mengajak.
jadi menawarkan pak jokowi
setahu saya begitu

jadi menawarkan pak jokowi
setahu saya begitu
tawarkan langsung kepada pak prabowo
ditawarkan langsung kepada pak prabowo
ditawarkan langsung kepada pak prabowo

Yang pertemuan kedua menyampaikan kami merasa terhormat karena di ujung perjuangan akhirnya kita bisa bersama-sama mengelola negara ini.
Jadi Pak Prabowo mau?
Informasi yang saya terima dari beliau begitu.
Beliau ini siapa, Mas?
Lantas kemudian bulan Desember saya bertemu lagi dengan Pak Jokowi di awal tanggal 3 Desember di Istana Bogor. Kemudian saya katakan lagi kepada beliau, membincangkan berbagai hal dan kemudian beliau menyampaikan lagi.
Mas, sepertinya agak sulit.
Saya baru tanya beberapa ketua umum, yang setuju baru Mas Romi.
Oke, kalau gitu kita lihat nanti.
Perkembangan ini berjalan sampai kurang lebih hari Selasa 2 pekan yang lalu, atau tepatnya 3 pekan lah kalau dari sekarang.
Beliau menyampaikan kalau ada utusan dari Pak Prabowo yang menanyakan apakah tawaran bulan November itu masih ada.
Saya mau tanya, banyak orang yang bertanya-tanya, bener nggak sih Pak Muldoko, Pak Presiden itu mengajak Pak Prabowo untuk bergabung?
Dalam konteks itu saya tidak tahu ya.
Mungkin ada hal hal khusus yang dibicarakan dengan Mas Romi ya, kita tidak tahu ya.
Mungkin saja benar, mungkin saja salah ya.
Tapi itu sudah memasuki politik praktis lah.
Dalam artian bahwa saya tidak akan mengomentari atau tidak masuk ke situ kalau itu tidak dalam domain tugas pokok saya.
meskipun menjawab benar atau salahnya itu masuk ke domen politik praktis ya pak
Kan jadi susah gitu.
Kalau gitu Mas Hanta nggak boleh jawab juga.
Mas Hanta, tapi saya minta jawabnya lebih asik di segmen berikutnya biar kita lebih panjang.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.